Ini bonnya, Mbak.
Mahal bingit sencut.
Pantesan aja, soalnya makanannya enak.
Barangkali ini strategi.
Ustadz pura-pura tidak memperhatikan tasbih.
Dia pengen membeli ini dengan harga murah.
Nggak bisa kurang dari 10 juta.
Diajak patungan dia nggak mau.
Eh, ternyata mau punya sendiri.
Bukannya Ciyoyo yang panen, malah cucu.
Kalau tahun depan makin banyak yang perpanjang kontrak.
Hasilnya teh dapetnya ke cucu lagi bukan ke Ciyoyo.
Kan emang udah aturannya begitu, cu.
Tapi ini teh masalah hak, Ce.
Sebenarnya teh cucu teh mau balikin uang uangnya ke Ciyoyo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi kita harus teriak sugar-sugar terus nggak sih, Cek?
Kalau lagi rezeki begitu lewat juga pasti ada yang manggil.
Oh, kalau nggak ada yang manggil, baru kita teriak.
Enggak juga, kita boleh teriak kapan aja kita suka.
Jualan sugar itu gampang-gampang susah, Ce.
Gampang itu karena kita nggak perlu pakai modal.
Jadi besok langsung bisa jualan.
Kalau susahnya itu karena kita merasa nggak pakai modal.
Jadi kadang kita suka males-malesan.
Ini ada Malkis.
Coklatnya dari Belgia.
Cek.
oke terus ya